Tiba-tiba si Adriana tuh carmuk gitu tau gak? Bersikeras minta supaya papi itu dirawat di rumah dia.
Ya udah deh, aku juga ya nggak mungkin dong ninggalin papi sendiri. Terpaksa deh ikut juga ke sini.
Ah, si nyomud mah lebay non, dia mah pura-pura aja cari muka.
Emang, Bi. Tapi udahlah, kita gak usah pikirin dia lagi.
Udah ya mendingan sekarang Bibi.
Ini datanya semua, jangan sampai ada yang kelewat ya.
Kamu urut satu persatu.
Bu, kalau gitu saya ke dalam dulu ya.
Udah, karena dia di sini aja.
Ini juga bukan rahasia keluarga kok.
Jadi besok Mondi mau bertarung lawan Dhani Dakar, Ma.
Bertarung? Berantem maksud kamu?
Iya, Ma. Tapi mama tenang aja, ini resmi kok.
Malahan mau di sharing juga di RCTI.
Nanti juga.
Situ ada juri sama ada tim medisnya juga.
Mama gak usah khawatir.
Tapi kenapa pakai berantem segala?
Enggak, enggak. Mama nggak mau kasih izin.
Mondi sendiri juga sebenarnya gak mau bertarung sama Dhani, Ma.
Apalagi Dhani itu juga temen sama Mondi.
Tapi ya gimana lagi, bahkan Mondi udah minta tolong Bella untuk.
Untuk bantu bilang ke Dhani supaya kita nggak bertarung.
Di ring itu.
Kok kamu masih deket deket sama Bella sih?
Mama kan udah larang kamu untuk deket-deket sama.
Mondi gak deketin Bella, Ma.
Lagian juga Bella kan mantannya Dhani.
Bella ngomong ke Dhani supaya Dhani sadar.
Ternyata Bella juga gak bisa bantu.
Makanya satu-satunya cara ya.
Mondi harus bertarung sama Dhani Dakar di ring itu.
Kalau gitu kamu aja yang ngomong.
Kan mama kamu juga lagi persiapan.
Kalau mau dia mundur.
Kalau Mondi yang batalin pertarungan Mondi sama Dhani.
Yang ada nanti makin banyak korban di jalan.
Kita juga berdua udah bikin perjanjian.
Kalau sampai Mondi yang menang.
Dia janji dia gak bakal ganggu hidup Mondi dan orang-orang di sekitar Mondi.
Kalau Dhani ini udah bikin Ian masuk rumah sakit.
Bahkan udah ngebukin Abah.
emang cuma ini satu satunya cara

Gak makin banyak korban aja.
Mondi ngelakuin ini untuk.
Untuk kepentingan banyak orang.
Oh.
Oh gitu, Akang Abah.
Saya teh tidak sengaja mendengar.
Si Neng teh lagi curhat sama temennya si Meo.

Si Neng teh sengaja.
Eh, Mondi.
Supaya si Mondi teh tidak dekat-dekat terus sama si Neng.

Ya udah atuh dikasih tahu aja ke mereka.
Kalau mereka boleh pacaran, Akang Abah.
Ya memang.
Mestinya seperti itu teh, tapi tunggu waktu yang tepat saja.

Aja lah yang bicara sama dia ya.
Iya, Teteh Manis.
Nangis.
Soalnya saya lagi agak kesel sama Mondi.
Habisnya dia nggak mau nurut sama saya.
Eh, bilangin tidak boleh.
Itu kurang ajar sama ibu, tidak boleh ya.
Bukannya kurang ajar sih Akang Abah.

Buat bertarung di atas ring.
Kalau eta mah muhun-muhun saya tahu itu teh.

Iya, Akang Abah, saya khawatir Mondinya kena.

Aduh, teh manis.
Entong atuh tong cemas, tong khawatir.
Tong nanaon ya.
Si Mondi teh anak laki.
Anak laki teh mesti fight ya.
Mesti keep.
Strong, don't kendor at all.

Jadi memang dia tuh gimana juga.
Nanti akan harus bisa menjaga anak dan istrinya.
Lagian dia juga kan mau fightingnya.
Sama gitu.
Geng balkon teh.
Falcon, Akang Abah, bukan balkon.
Itu dia teh.
Mereka teh harus dibikin kapok.
Dikasih jera biar tidak melakukan.
Hal semena-mena terus ya.

Lagi pula kita harus bangga sama si Kemod.
Tah, Mondi maksud saya.
Karena dia teh rela berkorban teh.
Demi orang banyak.
Oh gitu, Akang Abah.
Terus nanti kalau mondinya kenapa-napa.
Eh, si teteh mah.
Namanya juga bertarung.
Ya wajar atuh kena tonjok.
Banyak kena cium.
Diajak ngomong serius mah susah bener ya.
Ini teh biar dia selamat.
Kita.
Saya harus kasih dia sesuatu teh.
Biar dia teh menang teh.
Kira-kira apa ya teh ya?
Semangat Mondi cuma Neng Orok.
Deh, Akang Abah.
Akhir-akhir ini Mondi kelihatannya kurang.
Semangat. Ya mungkin karena.
Itu tadi Neng Orok berusaha.
Membuat Mondi ngejauh dari dia.
Makanya harus dikasih tahu.
Akang Abah ya.
Kasian kan mereka. Dan kesannya.
Juga kita jadi orang tua yang egois.
Dalam Al-Quran harus disampaikan.
Eh, si teteh.
Kenapa nggak bilang dari dulu?
Berusaha untuk jadi calon istri yang nurut.
Wah, gaswat ini mah.
Teh, walaupun bagaimana.
Juga calon suami maupun suami.
Itu kan lelaki, lelaki teh.
Kepala keluarga, istri teh.
Harus menjadi penyangganya yaitu leher.
Gimana laki mau melihat?
Istrilah yang melarangnya.
Boleh teh melarang suami juga.
Wajib, aduh, biar suami tidak salah.
Iya, insya Allah.
Sekarang teteh manis istirahat.
Istirahat aja, bobo yang.
Iya, Kang Abah.
Ini pasti kerjaannya.
Udah tahu dia kan anak kecil.
Kalau misalnya diberantakin.
Ya dialah sebagai kakak.
Kasih tahu suruh beresin lagi.
Mendingan gue jangan emosi.
Emosi dulu deh.
Gue juga gak boleh ngebebanin papi.
Kalau papi tahu.
Bisa kumat lagi serangan jantungnya.
Bibi udah tidur ya?
Hampir saja bibi teh tidur, Non.
Ke mana aja? Non teh mau pulang jam berapa?
Surti tungguin ya.
Surti teh non mau ngucapin selamat.
Non teh gimana? Sakit nggak kena pukul?
Surti jadi.
Takut sama non, takut dibanting-banting.
Kalau Surti salah teh.
Eh, Non teh sekarang lagi di mana?
Non teh mau pulang jam berapa?
Biar Surti nungguin di rumah ya.
Boleh sih kalau Bi Surti mau nungguin.
Tapi nungguinnya sampai besok ya.
Surti nungguin sampai besok gitu.
Nggak salah, Non.
Mendingan Bi Surti tidur aja udah.
Reva lagi nemenin papi di rumahnya Mama Adriana.
Emangnya tuan teh kenapa, Non?
Aduh, panjang deh, Bi, ceritanya.
Pokoknya intinya, Bi.

Itu papi sempet kena serangan jantung.

Gara-gara ngeliat Reva tuh dipukul-pukul terus sama Lady.

Karena itu deh, papi sempat dibawa ke rumah sakit, Bi.
Tapi untung aja.
Dokter bilang papi boleh pulang.
Jadi kayak rawat jalan gitu.
Nah, pas kita udah mau pulang.

Tiba-tiba si Adriana tuh carmuk gitu, tau gak?
Bersikeras minta supaya papi itu dirawat di rumah.

Aku juga ya gak mungkin dong ninggalin papi sendiri.
Terpaksa deh ikut juga ke sini.
Dia mah pura-pura aja cari muka.
Emang bi, tapi udahlah.
Kita nggak usah pikirin dia lagi.
Udah ya, mendingan sekarang Bibi tidur.
Jangan lupa dikunci itu pintunya.
Semoga si Tuan teh cepat sembuh ya, Non.
Amin, makasih ya, Bi.